Pencarian terhadap korban pembunuhan.
Yang dilakukan Slamet Tohari dengan modus.
Dukun pengganda uang di desa.
Balun Banjarnegara terus.
Petugas kembali menggali gundukan.
Tanah di kebun singkong milik.
Tersangka yang akrab disapa warga.
Di dalamnya ternyata ada dua mayat.
Dalam satu lubang berjenis.
Kelamin pria dan wanita.
Petugas juga menemukan dua pasang sandal pria.
Dan wanita serta botol air mineral.
Yang diduga digunakan tersangka.
Untuk memberi minuman beracun.
Kepada para korbannya.
Dengan ditemukannya dua korban.
Baru ini, maka total jumlah korban.
Pembunuhan Slamet Tohari menjadi
Sebelumnya pada Senin di kebun singkong yang berjarak
Km dari rumah tersangka ini.
Petugas menemukan 10 mayat.
Korban Mbah Slamet dalam kondisi
Tinggal kerangka dan masih ada.
Yang setengah utuh.
Mereka ditemukan di kedalaman tak lebih
dari 1 meter.
Usai penemuan dua jenazah baru ini,
Polisi kembali membawa Slamet Tohari.
Ke lokasi kejadian untuk mencari.
Korban lainnya, sekaligus.
Meminta tersangka mengingat identitas.
Dua korban yang baru ditemukan.
Dari keterangan tersangka,
Ternyata dua korban yang baru ditemukan ini.
Merupakan pasangan suami istri.
Dan Slamet sampai saat ini.
Panjenengan mungkin sudah.
Lihat sendiri bahwa Slamet ini.
Ketika ditanya ini lubang.
Atas nama siapa dia lupa.
Itu juga lupa ya Pak Slamet ya.
Yang terakhir hari ini dia masih ingat.
Itu namanya saudara.
Tapi saya belum bisa memastikan ya, karena.
Ketika dia diintegrasi.
Tersangka mengaku meminta para korban.
Yang meminum air yang sudah dicampur.
Racun potas ketika mereka.
Menagih janji uang yang digandakan.
Iya, sudah betul-betul mati baru saya dikubur.
Kalau belum mati belum saya berani.
Ngubur. Dan setelah minum itu.
Langsung sudah nggak bisa bilang.
Mutah sedikit terus.
Dia sekitar 5 menit.
Dia sudah nggak terasa.
Nggak sempat bicara, "Pak, ini minuman apa?"
Enggak ada. Enggak, dan.
Terungkapnya kasus ini.
Berawal dari hilangnya satu warga.
Berinisial PO yang belakangan.
Jasadnya ditemukan terkubur di Jalan.
Setapak. Polisi lalu menangkap
Slamet Tohari pada Sabtu malam lalu.
Selain Mbah Slamet,
Polisi juga menangkap satu orang berinisial BS.
Yang ikut aksi.
Tersangka mengaku uang puluhan juta.
Rupiah yang disetor para korban.
Sudah ia gunakan untuk membayar.
Masih terus melakukan pendalaman.
Guna mencari adanya kemungkinan korban lainnya.
Imam Ambarwoto, Banjarnegara.